Kita tangkap dia, yuk, yuk. Woi, berhenti kau, maling, woi.
hai eh athletes berada di
Bawa ini ke markas Guripa.
Aku seperti mendengar suara pertarungan.
Siapa yang berkelahi?
Menyerahlah, Tapak Bulu.
Tidak akan menyerah.
Kanda sudah gagal menjadi seorang raja.
Kakanda jangan bicara seperti itu.
Rakyat menjadi sengsara.
Dan ini semua.
Ini semua bukan salah Kakanda.
Ini adalah takdir yang Maha Kuasa.
Tugas kita sekarang adalah.
Membereskan semua kekacauan ini.
Rakyat sangat membutuhkan raja seperti Kakanda.
Raja yang bisa mengulurkan tangannya untuk mereka.
Raja yang sangat kuat.
Kakanda pasti bisa.
Dinda selalu mendukung Kanda.
Kita akan membangun kembali.
Memberikan kesempatan untuk kita.
Semoga Allah memberkahi kita, Kakanda.
Dan semoga saja.
Bisa mendirikan kembali istana Pajajaran.
Kanda ingin melihat.
Bagaimana keadaan rakyat Pajajaran?
Baiklah, Kakanda.
Dengan senang hati Dinda akan selalu menemani Kakanda.
Mari, Dinda. Menyerah.
Denganku.
Jangan jumawa dulu.
Aku belum mengeluarkan seluruh kanuraganku.